Terkait protes dari kubu Paslon 01 terhadap revisi gugatan tim Paslon 02 yang diajukan Bambang Widjojanto.
Kubu Badan Pemenangan Nasional BPN pun angkat bicara.
Ketua Tim Kuasa Hukum Prabowo Sandi Bambang Wijoyanto mengatakan.
Tidak ada yang melarang timnya membacakan permohonan gugatan versi revisi.
Yang baru diserahkan ke Mahkamah Konstitusi pada 10 Juni 2019.
Menurut Bambang, pihaknya tidak tengah melakukan propaganda.
Dengan memilih membacakan materi gugatan yang terbaru.
Siapa yang mengatur yang tidak diboleh dibacakan yang revisi? Siapa yang ngatur itu? Versi dari Oh, kamu ngomongnya versi sih. Ini majelis hakim mempunyai kewenangan. Oke, artinya ini akan terus dibaca. Ini kan ada propaganda yang sebenarnya dari asumsi-asumsi, kan? Ya. Sekarang kita diberikan keleluasaan oleh majelis, ya sudah. Tapi nantinya akan masuk ke dalam pokok gugatan yang setelah pemilu sendiri begitu ya, Pak? Ada kuantitinya, ada dong. Iya dong. Oh iya. Sebelumnya, kubu TKN menyinggung revisi yang diajukan Bambang Widjojanto.
Ketua Tim Hukum Tim Kampanye Nasional TKN Yusril Iza Mahendra mengatakan,
Revisi dari Bambang Widjojanto tidak relevan.
Yusril menjelaskan Mahkamah Konstitusi mengadili perselisihan hasil.
Bukan mengadili proses.
Sementara status Ma'ruf Amin di salah satu bank syariah adalah sebelum proses Pilpres.
Harus jawab ini. Jadi saya mengatakan seperti itu.
Dalam konteks ketidakjelasan peraturan perundang-undangan.
Tapi setelah lahirnya Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Kewenangan-kewenangan itu sudah lebih jelas diatur.
Misalnya mengenai pelanggaran administratif.
Itu menjadi kewenangannya Bawaslu dan kewenangannya PT UN.
Kemudian kalau terjadi pelanggaran pidana.
Misalnya suap money politik.
Itu kewenangannya Gakumdu.
Dan kemudian dari Gakumdu diserahkan kepada polisi atau diserahkan kepada jaksa.
Jadi semua sudah diatur.
Sedangkan MK betul-betul mengadili perselisihan hasil.
Bukan mengadili proses.
Jadi sudah tidak relevan. Sudah nggak relevan.